Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara menggelar sidang perbaikan berkas.
Atas tuntutan PDI Perjuangan kepada KPU.
Terkait pencalonan Gibran Rakabuming Raka dalam pemilu Februari lalu.
Sidang digelar di Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta.
Secara tertutup pada Kamis pagi tadi.
Tim hukum PDIP yang diketuai Gayus Lumbun hadir di sidang ini.
Melalui sidang kali ini PDIP ingin membuktikan.
Ada indikasi kecurangan selama proses pemilu 2024.
Tim hukum Prabowo Gibran juga hadir setelah mengajukan intervensi.
Atas tuntutan PDIP ke KPU.
Dan telah menyiapkan bukti-bukti terkait intervensi yang akan dilakukan.
Namun tim hukum PDIP menyebut gugatan PDIP bukan terkait hasil pemilu.
Melainkan perbuatan melawan hukum KPU sehingga tidak relevan untuk diintervensi.
Masih dalam sidang pemeriksaan persiapan.
Maka acara selanjutnya juga masih pemeriksaan persiapan.
Yaitu perbaikan gugatan dari penggugat.
Selanjutnya nanti setelahnya baru majelis akan mempertimbangkan.
Apakah kami akan diterima sebagai pihak intervensi di dalam gugatan ini.
Keterkaitan apa intervensi?
Proses peradilan menurut undang-undang.
Kami tidak berkaitan dengan hasil sehingga mereka terkait.
Ya, kemarin kan paslon, itu kan hasil.
Tadi sudah dijelaskan oleh Pak Alfon bahwa ini menguji kami di PTN itu.
Atas perbuatan KPU yang menerima pendaftaran, berbuat atau tidak berbuat.
Itu intinya, itu ansih masalah PTUN, administrasi.
Perjuangan telah mengajukan gugatan tentang pelanggaran hukum KPU.
Soal pencalonan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Ke Pengadilan Tata Usaha Negara atau PTUN.
PT UN pun telah menggelar sidang perdananya pada 2 Mei lalu.
PDI Perjuangan kini berjuang di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Menggugat penetapan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon wakil presiden oleh Komisi
Pemilihan Umum KPU RI.
Upaya hukum ini dilakukan PDI Perjuangan.
Pasca gugatan capres-cawapresnya, Ganjar Pranowo Mahfud MD.
MK menolak seluruh petitum Ganjar Mahfud.
Dan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar pada 22 April yang lalu.
Pada sidang perdana Kamis 2 Mei yang lalu,
Penggugat diwakili tim hukum PDI Perjuangan.
Yang diketuai Gayus Lumbun.
Untuk membuktikan adanya indikasi kecurangan.
Mulai dari penetapan Gibran sebagai calon wakil presiden.
Hakim bisa memberi putusan adanya faktor kekuasaan.
Dalam penetapan Komisi Pemilihan Umum.
Yaitu bagaimana proses pemilu ini berlangsung.
Apakah ada kesalahan-kesalahan terjadi?
UN didahului dengan proses di administrasi di Bawaslu.
Yang ketiga adalah yang kami lakukan.
Menurut kami dengan sejumlah bukti yang valid.
Bahwa telah terjadi pelanggaran hukum oleh penguasa penyelenggara negara.
Kemudian yang kami maksudkan adalah KPU.
Ini adalah upaya hukum kedua PDI Perjuangan.
Lewat proses yang dinilai tidak wajar.
Sementara KPU pada 24 April yang lalu.
Telah menetapkan Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka,
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih pemilu 2024.